Kasus penembakan yang melibatkan dua oknum polisi yang masih menjadi teka-teki terus.
Mendapat pengawasan dari istana. Pasalnya, publik meminta institusi penegak hukum seperti
Kepolisian juga harus transparan tanpa menutup-nutupi kasus yang melibatkan pihak internalnya. Seperti
Arahan dari Presiden Joko Widodo yang meminta kasus penembakan Brigadir Yosua Hutabarat ini.
Harus ditegakkan sesuai dengan hukum karena melibatkan nama baik institusi kepolisian.
Pihak istana terus mengawal dan memonitor perkembangan kasus penembakan Brigadir Yosua.
Hingga akhirnya diperoleh titik terang. Masyarakat sipil, ya pengacaranya, ya LPSK, ya Kompolnas, semua.
Lapor. Jadi saya minta masyarakat ikuti saja perkembangan ini, nanti akan ada ujungnya. Saya
Tidak akan masuk ke substansinya kecuali satu hal, bahwa Presiden minta agar ini dibuka dengan.
Kalau ada yang tersembunyi atau disembunyikan, nanti akan terlihat kalau ada upaya seperti itu. Itu aja.